Pemerintah Indonesia resmi memperpanjang masa pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM, terhitung sejak 26 Januari hingga 8 Februari 2021 mendatang.
Hal ini disampaikan oleh Menko Perekonomian sekaligus Ketua Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional Airlangga Hartarto di Istana Kepresidenan Jakarta pada Kamis siang.
Airlangga menyebutkan berdasarkan data yang telah dihimpun oleh Satgas COVID-19, hingga saat ini masih ada kenaikan angka kasus positif COVID-19.
Oleh karena itu, atas arahan dari Presiden Joko Widodo, maka pemerintah telah resmi menambah masa PPKM dari semula yang diberlakukan mulai 1 hingga 25 Januari 2020.
Kini diperpanjang selama 14 hari, mulai 26 Januari hingga 8 Februari 2021 mendatang.
Ada sejumlah perubahan peraturan dalam perpanjangan PPKM, di antaranya jam buka bagi sektor pusat belanja dan restoran yang sebelumnya hanya hingga pukul 7 malam, kini menjadi maksimal pukul 8 malam.
Sementara itu, aturan untuk sektor transportasi umum akan diserahkan kepada keputusan kepala daerah masing-masing.
Yang menerapkan PPKM. Ada perubahan, yaitu di sektor mal dan restoran, di mana mal dan restoran yang dalam perbatasan kemarin maksimal jam 7. Nah, karena ada beberapa daerah yang agak flat, maka ini dirubah menjadi